Gue ada pesan buat lo.
Suruh ketua anak jalanan temuin gue.
Bukannya tadi kamu bilang.
Mau ke tempat dojonya si Boy kan?
Tadinya sih emang mau ke sana Tante, cuman.
Kayaknya nggak enak deh.
Iya, dibawa santai.
Bawa asik aja.
Aduh, kayak anak-anak muda.
Sekarang tante aja suka bawa asik kok.
Padahal udah tante-tante.
Udah, kamu bawa asik.
Terus kamu kan emang mau latihan kan di situ kan?
Bukannya mau ketemu sama si Boy.
Cuman kebetulan Boy ngajar di sana.
Tuh, siapa tahu si Boy itu bisa bantuin kamu di situ.
Mendingan kalau saran tante nih.
Kamu ke sana aja lagi.

ya buat liat liat kamu disitu ya

Ya udah deh, Tante.
Kalau gitu Clara ke sana sekarang ya.
Jangan tahun depan.
Terima kasih Clara Feminim.
Bawa santai aja.
Tante-tante aja santai.
oh nya engga

kanti tuh aja ya
Ojek sih?
Mak lo nuduh om yang kagak-kagak aja, Yan.
Masa Om dituduh pegangin tangan dia lah.
Bukan begitu, Yan. Itu juga kagak sengaja.
Waktu tadi Om ngajarin mobil mak lo, ya kan?
Pas mau masuk gigi, tuh tangannya sama-sama pegangan gitu kan.
Padahal tuh Om cuma bilang.
Maksudnya tuh oper giginya biar bener.
Eh, disangkanya gua pegang tangan mak lo.
Terus emak ke mana, Om?
Mak, dari mana aja sih, Mak?
Ampun dah gua.
Besok-besok lu kagak usah turun dari mobil lagi ya, Bagas.
Kan ibu yang nyuruh saya turun dari mobil.
Pokoknya lu jangan turun dari mobil.
Kan gue udah tua.
Mana tadi emak ketemu orang berandalan tuh siapa tuh gua kagak tahu.
Parkir depan mobil.
Emak udah jago ngerem.
Kalau enggak mah hancur tuh mobil orang.
Tapi emang gak kenapa-napa kan?
Ini emak di depan muka lo.
Makanya, Mak, kalau ngomong jangan asal ngejeplak aja, Mak.
Om Bagas tuh baik.
Om Bagas ke sini tuh khawatir sama emak.
Nanyain kabar emak.
Nggak apa-apa, Bu.
Lah, si Bagas kok udah gede?
Lagian nih mobil kesian.
Dipakai melulu seharian.
Udah, gue mau ngasoh, capek gue.
Udah biarin aja.
Lo nggak usah anterin Om.
Eh, enggak.
Om, biar Ian anterin aja pakai motor Ian.
Ambil dulu di belakang yuk.
Saya mau mengajarkan bela diri khusus buat cewek.
Ya istilah self defense.
Kalau misalnya ada cowok yang iseng, yang mau nakal sama cewek.
Dia bisa mempertahankan dirinya.
Kalau misalnya ada cowok yang iseng dari belakang.
Tinggal buka gini doang.
Ambil satu jari.
Yang kedua, Billy.
Kalau misalnya ada cowok yang mau serang ke depan.
Udah lama ya?
Boy, kayaknya aku juga tertarik deh mau ikut latihan.
Oh, boleh, boleh. Kalau emang mau daftar nanti aku anterin.
Jadi Reva itu dapat laporan katanya Boy itu baru photoshoot gitu sama cewek di kantor mamanya sih.
Tapi boynya gak cerita apa-apa ke Reva.
Ya udah terus aku bilang aja tunggu aja sampai Boy cerita sama dia.
Kalau boynya gak cerita-cerita baru ditanya deh.
Terus aku bilang juga gak usah cemburu.
Pinter juga kamu ya.
Aku kira aku cantik, ternyata pinter ya.
Wis, cantik juga dong.
Aduh, anak spider lagi.
Semoga aja mereka gak cari masalah sama gue.
wah enak nih
yang lagi diner
Semua anggota klub anak jalanan nggak mau ngasih tahu temen lo yang bule itu ke mana.
Sebelum anak Spider ketemu sama temen lo, urusan gue sama dia belum kelar.
Dan tadi gue juga ketemu sama temen lo.
Tapi dia juga gak kasih tahu temen lu yang bule itu ke mana.
Suruh ketua anak jalanan temuin gue.
Ini anak emang bener-bener budak kali ya?
Lo kok mau sih pacaran sama cowok budek kayak begini?
Gue denger ya.
Gantengan gua kali.
Udah sama gua aja cantik.
Kalau nggak mau mereka.
Gua dah.
Kalau gue hajar mereka.
Kasian Cindy.
Gue bakalan abisin semua anggota klub anak jalanan.
Dan lu beruntung.
Kita lagi di tempat umum.
Lu bakalan jadi korban pertama anak Spider.
Kal, kita pulang aja ya.
Terus kita sikat di jalan.
Dia masih sama ceweknya, men.
Ntar dia malu.
lo makan dulu lah
lo makan dulu